Sorry banget ya, Ardi.
Gue belum bisa jawab sekarang.
Gue masuk duluan ya.
Kenapa lo gak bisa jawab sekarang?
Apa karena lo belum bisa move on dari Davin?
Yang dia minta.
Iya, itu kesepakatan.
Kita berdua, Tante, ya.
Kita sembari belajar profesional.
Kapan sih lo sembuhnya?
Dan nyebelin sedunia.
Ternyata gak ada lo.
Gue baru ngerasa dunia gue yang berubah garing.
Kalau nanti lo udah sembuh dan pulang ke Jakarta.
Mudah-mudahan lo senang dan bangga sama gue, botol kecap.
Kok ibu belum tidur?
Ibu belum bisa tidur.
Gimana sih perasaan kamu sama Mike?
Apa kau masih ngerasa gak nyaman?
Kalau harus bernyanyi sama Mike?
Sekarang sih El.
Berusaha biasa aja.
Syukur deh kalau kamu udah biasa aja.
Soalnya kalau menurut ibu.
Mike itu orangnya baik dan dia sangat tulus.
Ya meskipun dia tahu.
Kamu gak mungkin terima cintanya dia lagi.
Gak tau dah.
Lihat aja.
Lo tuh apa-apaan sih, Nadif? Lo tuh ngagetin gue tau gak?
Beta punya wajah ini seseram itu kah?
Kayak lagi lihat hantu begitu.
Gue tau nih.
Yang naruh bunga di depan rumah gue?
Itu, apa itu?
Malah bengong, ya ngaku aja.
Beta tidak pernah menduga.
Mau bilang I love you saja.
Rasanya seperti beta sedang dilempar dari pesawat.
Terbang di atas awan yang tinggi.
Tegang paskali rasanya.
Ya ampun Nadif, gue pegel berdiri mulu di sini, lu bengong aja kerjaan.
jangan berpikir pikir aja lo
jangan berpikir pikir aja lo
jangan berpikir pikir aja lo
jangan berpikir pikir aja lo
jangan berpikir pikir aja lo
Ra.
Nanya sesuatu.
gue boleh nanya sesuatu
Jawaban atas pertanyaan gue semalam.
Sama lo.
Kan jadi pacar gue?
Sorry banget ya Ardi, gue belum bisa jawab sekarang.
Gue masuk duluan ya.
Kenapa lo gak bisa jawab sekarang?
Apa karena lo belum bisa move on dari Davin?
Bersama gue, lo bisa lupain dia.
Gue butuh waktu buat mikirin semuanya.
semua nya ga bisa di beli gitu
terima kasih ya buat kalian semua
Coba deh sini lu deket.
Deketan sini, tangan gua nggak nyampe.
Ini lo makan kok.
Kenapa Opa Davin ngelakuin ini sama Rara?
Apa Opa Davin sengaja mau nyakitin hati Rara?
Bahkan sampai sekarang.
Gak ada sedikit pun penyesalan di hati Opa Davin.
Yang udah bikin acara ulang tahun Rara berantakan.
Kenapa Opa Davin jadi jahat gini sih sama Rara?
Lu kenapa sih?
Gue tuh udah baper banget sama perhatian lo ke gue, Vin.
Tapi ternyata lo ngelakuinnya semua cuma gara-gara Rara.
Udah deh, Vin, lo jujur aja sama gue.
Lo jangan nyakitin gue terus-terusan.
Tapi gue butuh lo, Sya.
Gue butuh lo untuk bantuin gue move on dari Rara.
Gimana caranya gue bantuin lo buat move on, Vin?
Kalau lo sendiri gak berusaha untuk move.
Ngertiin perasaan gue.
Udah lupain Rara. Lo jangan buang.
Gue gak mungkin kasih tahu Tasya.
Karena gue cemburu.
Gue tahu ini semua gara-gara Rara kan?
Rara yang sengaja caper sama lo.
Rara juga sengaja ngundang lo.
Dan anak-anak IPS lainnya.
Supaya buat lo cemburu kan?
Gue gak bisa tinggal diem, Vin.
Kalau dia nggak boleh giniin lo terus.
Sekarang lo jawab jujur sama gue.
Sebenarnya lo datang ke sini tuh mau ngapain?
Dan untuk apa bawa bunga?